Saya tegaskan bahwa pemilu tidak berubah tanggalnya 27 November.
Betul, tadinya karena adanya tadi supaya keserentakannya itu tidak jauh.
Pelantikan, serentakan pelantikan para kepala daerah terpilih dari masa jabatan presiden.
Supaya paralel. Karena selama ini kan kita lihat nggak pernah paralel.
Presiden terpilih 2014, kemudian 2017 ada pilkada. 101 kalau saya tidak salah.
Gubernur baru, bupati baru membawa visi misi sendiri.
Ini membingungkan bukan hanya pusat, tapi juga membingungkan daerah.
Begitu jadi kepala daerah, bupati, gubernurnya baru.
Jadi gubernur baru 2 tahun, kemudian bupati, wali kotanya baru bawa janji politik tersendiri.
Nah, itulah akhirnya timbul pemikiran dari pembuat undang-undang.

Sehingga perlu ada keserentakan juga nggak jauh antara presiden dengan kepala daerah.
Tapi kita sudah sepakati memang waktunya cukup mepet ya, dengan pilkada, dengan pilpres dan legislatif.
Apalagi nanti ada gugatan, sehingga penentuan kursi yang jadi dasar untuk mengusung paslon nanti kan adalah hasil pemilu.
Sehingga kita harapkan bisa proses di MK cepat selesai di semua daerah ini.
Sehingga sebuah daerah dapat bisa mengetahui jumlah kursi, jumlah suara.
Itulah yang menjadi nasi dasar 20% kursi, 25% suara pemilih.
Untuk bisa mengusung pasangan calon pilkada.
Saya tegaskan bahwa pemilu tidak berubah tanggalnya.
Cuma ada beberapa memang pendapat untuk ada bicara masalah satu hal saja.
Yaitu keserentakan apa namanya itu pelantikan.
Yang penting hari H itu yang paling penting sekali.
Untuk kepastian soal anggaran tadi mungkin bisa dijelaskan lagi untuk.
Anggaran itu tadi sudah kita rekap kebutuhannya untuk KPU lebih kurang jajaran ya.
Karena anggarannya kan undang-undangnya bukan dari APBN.
Jadi tugas daripada saya selaku Mendagri adalah dari
Semua daerah untuk segera melakukan koordinasi pemberian hibah kepada KPUD, Bawaslu daerah.
Dan aparat keamanan untuk masalah pengamanan.
Semua daerah sudah membuat LPHD 100% untuk KPUD.
Untuk Bawaslu 95% lebih.
Semua ya itu lebih kurang 20 triliun lebih untuk jajaran KPUD.
Untuk jajaran Bawaslu lebih kurang 6,3 triliun.
Jadi totalnya lebih kurang hampir 27 triliun rupiah dari gabungan seluruh daerah untuk KPUD Bawaslu.
Belum termasuk kami belum merekap jumlah total untuk aparat keamanan.
Target realisasinya itu kapan ya, Pak? Kan
Saya tentunya mentarget secepat mungkin, bila perlu dalam bulan Mei, Juni sudah harus selesai.
Karena teman-teman KPUD mereka memerlukan biaya untuk mengeksekusi program-programnya.
TNI dan Polri juga perlu melakukan persiapan-persiapan.
Tidak bisa di delivernya sebulan 2 bulan sebelumnya.
Untuk pengadaan segala macam, lelang, ya. Sekira itu. Saya Harjuno Pram.